Dengan korban penyuka sesama jenis ternyata berbuntut panjang.
Dari pengembangan yang dilakukan tim Reskrim terkuak fakta ketiganya ternyata mengaku membunuh dua orang gay sebelumnya.
Ya, untuk mengkonfirmasi mengenai informasi hal tersebut, sudah tersambung melalui sambungan telepon.
Dengan Kapolres Serdang Bedagai Sumatera Utara AKBP Eko Suprihanto.
Selamat siang, Pak.
Pak, bagaimana kasus pembunuhan ini dapat terungkap, Pak?
Ya, jadi berawal dari penemuan mayat tanggal 26 Mei 2016 yang lalu.
Yang kita ketahui bernama Muhammad Yusuf.
Kita mulai melakukan pengembangan terhadap kasus ini.
Kemudian melalui proses penyelidikan dan sebagainya.
Akhirnya dapat ditangkaplah tersangka RS atau SAN dan tersangka ES.
Mereka berdua ini adalah pasangan.
Penyuka sama jenis atau homoseksual yang memang tinggal serumah.
Kemudian dari dua orang ini kemudian dapat lagi ditangkap seorang anak berumur 17 tahun bernama MY.
Nah, dari penyelidikan dan pemeriksaan terhadap ketiga tersangka.
Terkuak juga bahwa mereka dua di antaranya pernah melakukan juga pembunuhan sebelumnya di tahun 2013 dan tahun 2000.

2013 itu dengan korban Legimin.
Kemudian di tahun 2015 dengan korban Subrata.
Untuk Purvan Lekimin pelakunya adalah RS.
Kemudian Subrata korbannya, pelakunya adalah ES dibantu oleh ES.
Dan MY sebagai penadanya.
Karena mereka motifnya untuk mendapatkan barang milik korban.
Dari penyelidikan sementara,
Adakah laporan dari masyarakat yang mungkin kehilangan anggota keluarganya?
Yang mengindikasikan jumlah korban bertambah terkait dengan kasus ini.
Karena sebelumnya kan kemudian terkuak ada kasus dari tahun 2013 dan 2015, Pak Eko.
Ya, untuk sementara belum ada.
Jadi dua LP di tahun 2013 itu memang ada LP-nya, ada laporan polisinya.
Yang pertama itu di Polsek Perbaungan, yang kedua di Polsek Pantai Cermin.
Dua-duanya di wilayah Serdang Bedagai.
Dan waktu itu kita kekurangan alat bukti untuk mengungkap.
Yang kedua, yang kasus Subrata.
Itu sudah mengarah ke arah RS.
Jadi RS ini setiap kali melakukan kejahatan.
Kita sudah melihat ada semacam signature of crime.
Artinya dia selalu menghubungi kembali pihak keluarga.
Dia pura-pura berduka gitu, memberikan SMS.
Kemudian modusnya juga membunuh dengan menggunakan pisau.
Itulah kita mengarah kepada RS waktu itu.
Tapi karena tidak cukupnya alat bukti.
Jadi kita belum bisa menangkap saat itu.
Kemudian begitu kejadian yang di tahun 2016 pada tanggal 26 Mei itu.
Baru kita yakin sekali ini perbuatannya RS dibantu dengan ES dan si MY itu demikian.
Ya Pak, terkait dengan dua kasus yang sebelumnya,
Apakah ini akan menambah keterlibatan tersangka lain gitu, Pak?
Mungkin sekarang sudah bertambah satu.
Tapi apakah akan ada tersangka-tersangka lain, Pak?
Kalau tersangka lain paling dia turut membantu.
Contohnya karena barang-barang milik korban seperti sepeda motor ini dijual ke tempat lain.
Ke orang lain. Nah, inilah mereka paling sebagai penadanya 480.
Atau misalnya ada lagi yang kakak dari tersangka RS ini.
Ini sedang kita cari juga.
Karena pisau yang digunakan untuk membunuh itu dititipkan.

Ke kakak dari RS. Nah, ini juga akan kita mencari tahu.

Keterlibatannya sebagai turut membantu atau turut serta. Demikian, Pak.
Ya, terima kasih atas informasinya Bapak Eko Supriyanto selaku AKBP di Kapolres Serdang Bedagai.